Kami akan menempuh jalur hukum secara prosedur. Kami akan kejar.
Siapa pun yang terlibat dalam pembantaian ini.
Pernyataan itu disampaikan Rizieq Shihab saat pemakaman anggota Laskar FPI.
Yang tewas ditembak polisi di ruas tol Jakarta Cikampek.
Lima anggota Laskar yang tewas dimakamkan di Megamendung Rabu 9 Desember.
Rizik meminta pendukungnya bersabar.
Karena FPI akan melaporkan kejadian tersebut ke Komnas HAM dan Amnesty International.
Untuk mengetahui adanya potensi pelanggaran hak asasi manusia.
Front Pembela Islam telah membeberkan kondisi 6 jenazah anggota Laskar FPI.
Yang ditembak mati polisi.
Menurut kuasa hukum FPI Aziz Yanuar,
Keenam jenazah memiliki bekas luka tembak yang sama.
Yang mengarah ke jantung.
Ia juga mengatakan ada luka yang diduga bekas penganiayaan.
Aziz Yanuar juga menyebut pihaknya telah memberikan sejumlah nama.
Pada Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK.
Kamis siang, kuasa hukum dan keluarga Laskar FPI yang tewas.
Mendatangi Komisi 3 DPR RI.
Mereka meminta DPR membuat tim investigasi dan panitia kerja.
Agar kasus ini menjadi transparan dan hukum bisa ditegakkan.
Saya tadi minta supaya Komisi 3 segera membentuk tim pencari fakta.
Nah, kemudian bukan kita tidak percaya kepada Propam misalnya.
Tapi kan yang menjadi masalah sekarang ini adalah problem.
Antara kepolisian dengan anggota.
Oleh karena itu tentu lembaga yang lebih netral.
Yang bisa memberikan keterangan yang objektif, transparan.
Sementara itu, polisi berjanji akan menyampaikan perkembangan proses penyidikan.
Kasus penembakan 6 Laskar Front Pembela Islam secara transparan.
Kami juga membuka ruang dan memberikan kesempatan dalam hal ini.
Dari rekan-rekan eksternal untuk memberikan.
Masukan dalam rangka melengkapi penyidikan yang kami lakukan.
Kemudian juga kami juga memberikan ruang kepada masyarakat.
Yang akan memberikan informasi.
Baik dalam bentuk informasi langsung yang bisa diberikan kepada penyidik.
Di Barreskrim Polri.
Ataupun melalui hotline yang kami siapkan.
Masyarakat dapat berpartisipasi mengungkap kasus ini.
Dengan memberi masukan dan informasi kepada polisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.